Media sosial adalah pilihan paling ampuh untuk melakukan promosi.
Kalau kita berbicara salah satu contohnya adalah jumlah pelamar astronot di Amerika Serikat yang memecahkan rekor sepanjang masa.
Semuanya diduga berkat unggahan video dan foto para astronot yang bertebaran di media sosial. Dilansir dari laman The Atlantic, Badan Antariksa Amerika NASA mengumumkan.
Jumlah pelamar untuk kelas astronot mereka di tahun 2017 lalu mencapai 18.300 orang. Jumlah itu jauh lebih banyak daripada rekor sebelumnya, yakni pada 1978 sebanyak 8.000 pelamar. Menurut laporan Discovery,
Pihak NASA menduga jika misi perjalanan ke Mars yang kian mendekati kenyataan.
Menjadi salah satu daya tarik masyarakat untuk berkontribusi sehingga memilih profesi astronot.
Namun menurut analisis kepala Space History di Museum Smithsonian yang dikutip dari The Atlantic,
Faktor utama meroketnya minat masyarakat menjadi astronot adalah berkat kehadiran media sosial.
Dalam beberapa tahun belakangan, astronot kerap mengunggah foto dan video aktivitas mereka di Stasiun Ruang Angkasa Internasional.
Ke dalam media sosial, seperti di YouTube, Instagram, dan Twitter.
Aktivitas sehari-hari para astronot mulai dari makan dan minum,
Hingga melakukan ibadah selalu menarik untuk disaksikan.
Hal itu belum termasuk jika astronot menunjukkan bukti kehidupan lain di luar angkasa.
Seperti mikroba, bunga, dan tanaman.
Terlepas dari tingginya minat masyarakat untuk menjadi astronot.
Menyandang predikat astronot memang tidak mudah.
Dari ribuan pelamar, hanya belasan orang yang beruntung dapat mengikuti pendidikan astronot NASA melalui seleksi yang ketat.
Kandidat yang terpilih itu nantinya harus menjalani latihan selama kurang lebih 5 tahun.
Sebelum dianggap layak menjalani misi ke ruang angkasa.